Saya menyadari bahwa tindakan putra saya
Yang salah sehingga merugikan orang lain.
Mengecewakan dan menimbulkan kegaduhan di masyarakat.
Terkait pemberitaan mengenai harta kekayaan saya.
Sebagai bentuk pertanggungan jawab.
Saya siap memberikan klarifikasi terkait harta kekayaan yang saya miliki.
Saya sudah menginstruksikan kepada Inspektorat Jenderal.
Untuk melakukan pemeriksaan harta kekayaan.
Dan dalam hal ini.
Kewajaran dari harta dari saudara RAT.
Pada tanggal 23 Februari yang lalu.
Inspektorat Jenderal telah melakukan pemeriksaan kepada yang bersangkutan.